Terima kasih Romo, selamat bertugas kembali.
Needed us. We used to support international efforts.
Ada masalah ketika proses ini berlaku pada seorang dokter Terawan?
Sebenarnya potensi pendapatan iuran terbesar itu.
Nggak takut gitu kena ke orang gitu?
Nah, makanan yang satu ini populer di negeri Sakura 3 tahun terakhir.
Jakarta Fashion Week tahun ini diselenggarakan di rumah baru tentu saja karena memang kita melihat bagaimana fenomena juga terjadi di Jakarta itu shifting.
Ya, di sini Rafael masih memakai baju batik.
Kalau sedan paling 5.000.
Ini kan sebetulnya bukan hal baru yang terjadi di kita.
Aneka hidangan bercita rasa manis ini dijamin langsung menarik perhatian siapa pun untuk mencicipinya.